Ada apa? Bang Ugut teh genit, Mang. Bang Ugut teh naksir CM eh.
Jangan lari-larian, nanti jatuh. Sob.
Sebentar lagi jadian, Pak.
Eros sudah mau dilamar Ajat. Biarin aja, Pak. Tidak bisa begitu, Bu. Tidak.
Bagaimana? Si Ajat aja bisa mukulin anak kita. Anak kita juga bisa merebut calonnya si Ajat. Enak aja dia mukulin anak kita.
Bagaimana kalau Eros tidak cuma sekedar calon?
Kalau Eros mau dilamar mah, Kemet tidak akan deketin, Pak.
Bapak dengar waktu rumah Eros diperbaiki, yang mengerjakannya tukangnya mamanya aja.
Jadi kalau tukangnya si Endah nggak bisa dipakai sama yang lain? Mungkin juga biayanya dari.
Mamanya si Ajat. Bapaknya Eros teh punya sawah, punya kebun. Yang diperbaiki cuma sedikit. Masa cuma
Gitu aja harus dibantu sama mamanya si Ajat. Jangan-jangan biaya kursus dan biaya bulanan si
Eros dari mamanya si Ajat juga.
Maksud Bapak?
Ajat membiayai semua kebutuhan Eros, itu artinya Eros sudah lebih dari sekedar dilamar.
Siapa yang tidak tahu mamanya si Ajat? Hartanya banyak, punya anak cuma satu, ke mana-mana naik.
Mobil. Di mana saja, siapa saja pasti tergoda, termasuk si Eros. Nggak mungkin Eros mau, Pak. Eros teh pinter.
Dia teh tidak mau bergantung sama orang.
Kemet bener, Pak. Nggak mungkin Eros tergoda.
Mudah-mudahan saja Bapak yang salah. Pasti, Bapak kan emang sering salah.
Ras.
Iya, Mak. Emak khawatir orang tuanya aja tahu kalau Ajat dipukulin preman.
Siapa tahu itu teh cuma karang-karangannya Ajat aja, Mak.
Untuk apa Ajat ngarang-ngarang cerita seperti itu?
Udah jelas ini ulahnya si Kemet. Masih aja kamu gak percaya.
Kamu pikir Bapak ke Subang cuma nengokin ponakan yang lagi sakit?
Bapak ke Subang sekalian ngundang keluarga di sana.
Undang untuk apa, Mak?
Undang datang ke sini, ke acara lamaran kamu.
Kamu teh bener-bener gak peduli.
Kamu pasti udah dibaca-bacain si Kemet. Didukunin.
Kenapa tuh? Pagi-pagi udah kesel?
Itu mah si Kemet.
Di dunia ini banyak orang seperti Kemet itu.
Ke mana pun kamu pergi, orang seperti itu selalu ada.
Mereka itu hadir untuk mengganggu kebahagiaan orang.
Kalau kamu ingin bahagia.
Jangan hiraukan orang seperti itu, ya.
Ya tapi dia gangguin Eros terus, Ma.
Eh, Eros gak akan ke mana-mana, sayang.
Dan akan jadi istri kamu.
Gak ada yang bisa merubah itu.
Kalau kamu memikirkan orang seperti itu,
Kamu akan jadi kecil.
Mereka kan jadi besar.
Kalian bilang gak saya yang suruh? Juragan bos?
Eros malah nanya, juragan bos siapa?
Memangnya di sini ada berapa juragan, Bos?
Kan cuma juragan bos yang jadi bos.
Mah, mah, nih nih, mah.
Ini teh pasti ajarannya si Kemet.
Mulai berani melawan dia sama saya.
Kalian kembali ke sana.
Periksa dan perbaiki rumahnya.
Kalau ada yang bocor atau yang gak enak dilihat di mata.
Iya, juragan bos.
Masa gue takut mulu sih?
Ada apa, Bang? Mau cari pohon buat dipeluk lagi? Enggak, pohonnya kecil-kecil.
Eros sudah mau dilamar Ajat. Biarin aja, Pak. Tidak bisa begitu, Bu. Tidak bisa begitu bagaimana? Kalau
Membiayai semua kebutuhan Eros, itu artinya Eros sudah lebih dari sekedar melamar.
Siapa yang tidak tahu mamanya si Ajat? Hartanya banyak, punya anak cuma satu, ke mana-mana naik.
Mobil. Di mana saja, siapa saja pasti tergoda, termasuk si Eros. Nggak mungkin Eros mau.
Pak. Eros teh pinter, mandiri. Dia teh tidak mau bergantung sama orang.
Apa itu ya yang membuat Eros kemarin pengen kabur?
Dia sudah dibeli sama Ajat.
Jangan lari-larian, nanti jatuh.
Sob, kamu itu loh dari dulu kerjanya naksir terus, tapi nggak pernah dapet.
Makanya Ogut belajar sama Kemet.
Belajar kok sama Kemet. Kemet itu ilmunya udah kuno, ketinggalan zaman.
Kalau kamu mau kenalan sama.
Cewek, kamu pura-pura jatuhin sapu tangan.
Itu lebih kuno lagi, Oding. Gaya tahun 40-an.
Dikasih tahu ngeyel.
Gimana lu mau ngasih tau Ogut?
Lu aja gak punya cewek.
Eh, saya itu bukannya nggak punya.
Kebanyakan gaya lu.